Kenapa Bank Indonesia nggak cetak uang sebanyak-banyaknya?
Dibagiin ke orang-orang, semuanya pada mampu, bisa beli rumah, beli mobil.
Dan Indonesia nggak perlu utang lagi ke luar negeri.
Bank Indonesia sebagai bank sentral emang sih memiliki kewenangan.
Untuk mencetak dan mengedarkan uang sebagai alat pembayaran.
Tapi bukan berarti bisa mencetak uang sebanyak-banyaknya tanpa adanya perhitungan.
Soalnya tugas Bank Indonesia adalah menjaga kestabilan sistem keuangan.
Jadi, barang-barang yang sering kita beli di pasar itu
Harganya dipengaruhi dari jumlah permintaan dan juga jumlah persediaan barang yang ada.
Namanya supply and demand.
Misalnya nih, gue mau beli semangka, terus penjualnya ada 10.
Udah gitu persediaan semangkanya banyak banget.
Udah pasti nih, harga yang dijual bakalan murah.
Bisa-bisa malah diobral supaya cepat laku.
Nah, kebalikannya nih. Misalnya pembelinya banyak banget.
Udah gitu, persediaan semangkanya sedikit.
Pasti harga yang dijual bakalan mahal.
Kalau kondisi kayak tadi terjadi secara terus-menerus,
Dan yang naik harganya bukan cuma semangka.
Itu yang disebut inflasi.
Nah, di sini peran BI sangat dibutuhkan untuk mengawasi agar inflasinya tetap terjaga.
Supaya perekonomian yang terjadi di masyarakat bisa terus berjalan dan berkembang.
Terus apa hubungannya stabilitas sama BI nggak boleh cetak uang banyak-banyak?
BI sebagai satu-satunya otoritas yang berwenang untuk mencetak dan mengedarkan uang rupiah.
Salah satunya lewat pengendalian uang beredar.
Atau istilah kerennya likuiditas perekonomian.
Seperti yang kita tahu, masyarakat itu bukan cuma pembeli atau konsumen aja.
Tapi ada yang jadi penjual atau produsen juga.
Itulah yang bikin supply and demand. Baru deh ekonominya berjalan dengan lancar.
Terus transaksinya pakai apa yuk?
Ya, pakai uang yang dikeluarin bank sentral lah.
Tapi masalahnya, kalau uang yang diedarkan melebihi kebutuhan masyarakat,
Coba aja deh, kalau semua orang pegang banyak uang.
Semuanya sibuk belanja ngabisin uangnya.
Yang kedua, kalau uang yang beredar di masyarakat terlalu banyak,
Sementara barang yang tersedia nggak cukup dengan jumlah permintaan.
Yang ada harga-harga pada naik.
Udah nyetak uang banyak-banyak, tapi harga barang pada melonjak.
Apalagi nyetak uang nggak murah biayanya.
Karena itulah, uang yang beredar di masyarakat disesuaikan sama kebutuhan perekonomian.
Termasuk target inflasi yang sudah ditetapkan Bank Indonesia dan pemerintah.
Nah, sekarang udah ngerti kan kenapa Bank Indonesia nggak bisa asal cetak uang banyak-banyak?